Sumatera Barat, yaitu Irwan Prayitno. Kita akan ngobrol bareng di rumah CNN Indonesia dengan topik menyambut Ramadan di tengah wabah corona. Nanti.
Kita akan tanya-tanya kepada Pak Irwan Prayitno yang merupakan Kepala Daerah Sumatera Barat yang fokus kali ini mereka pemerintah setempat untuk menangani penyebaran virus.
Apakah suara saya terdengar dengan jelas? Silakan teman-teman bisa komen. Sudah.
Dari AC tadi. Saya akan mencoba untuk request ke Gubernur Sumatera Barat. Kita akan tanya-tanya mengenai, oke, kita akan tanya soal bagaimana semarak Ramadan nanti di Provinsi Sumatera Barat.
Dan kita tahu bahwa.
Memang Sumatera Barat ini dikenal dengan
Provinsi yang kental dengan.
Budaya Islami yang cukup kuat.
Dan apakah ada ketentuan dari
Provinsi setempat untuk kebijakan.
Di Provinsi Sumatera Barat.
Pada 22 April.
Rencananya ya, nanti kan akan nantikan.
Statement dari Pak Irwan.
Assalamualaikum, selamat malam Pak Irwan.
Langsung saja saya menyapa Pak Irwan pada malam hari ini.
Terima kasih sudah.
Meluangkan waktunya pada malam hari.
Dengan CNN Indonesia, Pak Irwan.
Ya, Pak Hero.
Ada pantun yang akan Bapak
Sampaikan lebih dulu Pak sebelum kita mulai.
Ini gara-gara COVID nih nggak punya pantun lagi sekarang nih.
Iya, kita lagi berduka ya Pak.
Pandemi ini ya Pak.
Kita akan mengangkat tema pada malam hari ini.
Berbincang 30 menit mengenai.
Di tengah wabah corona tentunya.
Antisipasi dari pemerintah setempat.
Ada kebijakan-kebijakan yang akan diatur dalam PSBB.
Ya Pak, yang akan diatur pada tanggal 22 April nanti.
Berbeda pada tahun ini karena.
Ada kebijakan.
Yang diambil pada.
Ramadan pada kali ini 1441 Hijriah.
Bagaimana Pak rapat koordinasi yang digelar pada hari ini?
Dengan pemerintah setempat?
Kabupaten dan kota.
Terkait dengan penanganan COVID-19?
Jadi tadi barusan sudah rapat kita.
Dengan Bupati Wali Kota se-Sumatera Barat.
Ada 19 bupati wali kota melalui Vicon.
Dan kita sepakat.
untuk tanggal dua puluh dua april
ini sudah terjadi
dan ini adalah
April.
Untuk kita mulai.
PSBB di Sumatera Barat.
Kenapa kita perlu menyepakati?
Mengizinkan kami seluruh.
Kota kabupaten seprovinsi untuk PSBB.
Kalau kita bandingkan.
Seperti Jawa Barat.
Lima pertama, lima kedua.
Kota kabupaten di Jabar yang PSBB. Begitu juga Jawa Tengah, Jawa Timur, tapi kita di Sumatera Barat di.
Diberikan kesempatan dan tadi alhamdulillah.
Bupati wali kota.
Dan secara teknis pun tadi sudah.
Kita bicarakan untuk PSBB.
Pada hari Rabu lusa.
Ya, sebelum kita beranjak.
Ke PSBB, Pak Irwan, saya pengen tahu dulu.
Bagaimana safari Ramadan pada tahun
2020 ini Pak, karena
Seperti berkunjung ke.
Satu daerah ke daerah lain untuk.
Aktivitas sosial di bulan Ramadan?
Sudah tahun ke-10.
Nih atau 9.
Jadi gubernur ya. Jadi.
Mungkin Ramadan ini yang ke-10.
Nih. Jadi saya sampaikan.
Selama ini ada Safari Ramadan.
Tiap bulan Ramadan.
DPRD, Forkompinda.
Baik Kapolda, perguruan tinggi dan.
Tokoh-tokoh masyarakat. Kita
Fasilitasi untuk safari Ramadan.
Di bulan Ramadan. Tapi untuk kali ini.
Demikian? Karena kita tahu akibat COVID ini, kalau kita tidak mengurangi dan membatasi kerumunan atau rame-rame pasti tidak akan pernah habis. Jadi saya mengapresiasi dari MUI Sumatera Barat, juga MUI Pusat, terkait dengan ibadah di masjid itu sementara waktu ditiadakan karena dikhawatiri akan
Kita tentu bulan Ramadan yang sekitar.
Beberapa hari lagi ke depan dan.
Antisipasi terhadap COVID pun masih.
Ada peluang untuk tetap meningkat.
Jumlahnya yang positif beriringan dengan.
Jumlah perantau yang pulang. Jadi dengan.
Alasan itu pula maka saya melihat untuk
Ramadan kali ini tidak ada Safari Ramadan.
Bahkan jemaah di masjid pun.
Mungkin tidak ada dan kita adakan mungkin.
Di rumah, di keluarga, ya ambil hikmahnya.
Mungkin semakin kuat kita kekeluargaan.
Rumah karena kebersamaan di Ramadan.
Bersama keluarga di rumah begitu.
Artinya surat edaran dari Kementerian.
Agama sudah keluar ya Pak, nomor 6 tahun 2000.
Untuk pelarangan ibadah di masjid.
Dan juga kegiatan lainnya di Ramadan ini.
Ya, jadi surat Kemenak itu sudah lama.
Sampai, tapi kita memang belum.
Menindaklanjuti secara langsung.
Rujukan itu, tapi kita sudah merujuk.
Sebelumnya dari MUI pusat dan MUI.
Sumatera Barat dalam rangka untuk ibadah.
Di masjid. Jadi dalil itu bisa kita pakai.
Untuk kita jadikan dasar kepada.
Masyarakat agar tetap di rumah ibadah.
Ditambah lagi dari Kemenak, Menteri.
Agama, maka semakin banyak dasar untuk.
Kita minta masyarakat agar kesehatan.
Dan kebaikan kita bersama untuk tetap.
Ibadah di rumah. Artinya tidak perlu.
Tunggu fatwa MUI ya Pak terhadap pelarangan.
Beribadah ke masjid dan juga kegiatan.
Lainnya? Kalau fatwa MUI terkait.
Dengan ibadah di masjid sudah. Tapi.
Yang terkait dengan.
Memang belum.
Tapi rasanya tidak akan jauh berbeda.
Karena apa? Karena suasananya masih sama.
Yaitu suasana yang ada saat ini.
Dengan suasana yang nanti.
Dan suasana yang lalu ketika MUI mengeluarkan fatwa untuk ibadah di rumah saja.
Itu suasana yang sama sehingga.
Keluar ataupun tidak nantinya.
Tapi fatwa yang sebelumnya masih relevan.
Masih bisa kita pakai untuk kita tetap.
Ibadahnya di rumah saja.
Artinya sebelum PSBB nanti diterapkan.
Umat Islam yang pria atau laki-laki ini tidak sholat Jumat di masjid ya Pak sejauh ini?
Semenjak corona ini sudah muncul di
Sudah 3 minggu ya.
Kali Jumatan kita sudah.
Tidak lagi sholat Jumatan di masjid.
Kita ganti dengan sholat zuhur.
Dan itu sudah.
Berlangsung 3 kali sholat ya.
Dan kemungkinan ke depan dengan suasana.
Situasi keadaan saat ini maka.
Perkiraan saya masih tetap kita sholatnya di rumah.
Karena justru kita lagi mulai meningkat.
Jumlah yang positif.
Meningkat pula jumlah yang meninggal.
Meningkat pula jumlah transmisi.
Lokal antar mereka yang terkena.
Dengan yang lain secara eksponensial.
Jadi data-data demikian tentu.
Bisa kita prediksi ke depan untuk.
Tetap kita ibadah di rumah saja.
Baik, Pak Irwan, saya ingin ke tata cara sholat tarawih di rumah nih, Pak.
Mungkin sebagian dari kita ada yang lupa nih Pak.
Apakah berbeda antara sholat tarawih di masjid dengan di rumah?
Mungkin niatnya, tata caranya Pak, mungkin bisa Bapak bagikan malam hari ini.
Jadi begini ya, apa Heranov ya, bahwa.
Pertama harus ditekankan, sholat taraweh itu sunnah.
Artinya sunnah ini tidak dikerjakan pun tidak apa-apa.
Artinya kalau sunnah itu.
Berarti ditinggalkan, nggak dikerjakan, nggak dosa.
Tapi kalau dikerjakan boleh.
Nah, ketika saat ini kita.
Biasanya dulu kita sholatnya di masjid, sekarang tidak.
Itu pun sekarang bisa.
Sholat di rumah, apalagi yang terawih.
Yang tidak wajib.
Tentu bisa juga.
Sholat di rumah. Dan sholat itu.
Tidak harus di masjid, bisa di mana saja.
Apalagi situasi saat ini.
Jadi kalau doanya.
Tinggal ditukar aja niatnya kita sholatnya.
Bukan di masjid tapi di rumah.
Mau jadi jamaah.
Jadi makmum, jadi imam.
Ya. Saya rasa nggak ada bedanya.
Tata cara semuanya nggak ada beda.
Yang kita lakukan di masjid, cuman beda tempat.
Satu di masjid.
Satu, kita di rumah, atau
Tadi jamaah, bisa juga tidak berjamaah.
Kalau di rumah. Tapi kalau saya
Memang sudah berniat.
Karena anak, mantu, cucu.
Semua udah ngumpul di rumah.
Ya saya buat saja sholat.
Tarawehnya berjamaah di rumah.
Jadi sama saja.
Semua tata cara nggak ada beda.
Jumlahnya nggak ada beda.
Berjamaah terawihnya pun.
Di rumah saja begitu.
Baik, Pak Irwan, kita berpindah.
Akan diterapkan di Provinsi Sumatera Barat.
Artinya nih PSBB.
Skala provinsi kedua kalinya.
Setelah DKI Jakarta.
Pak Irwan, apa yang telah dipersiapkan?
Oleh Provinsi Sumatera Barat.
Apakah ada gaya penerapan?
PSBB yang berbeda dengan DKI Jakarta.
Atau ada hal yang ditambahkan?
Dari Provinsi Sumatera Barat.
Jadi saya sampaikan bahwa.
Antara DKI dengan Provinsi Sumatera Barat.
Dan komandonya cukup.
Kota-kota Jakarta Utara, Jakarta Selatan.
Anak buah langsung dari Gubernur DKI.
Sehingga ketika bicara
PSBB, satu komando.
Dari gubernur selesai sampai ke bawah.
Tapi Sumatera Barat.
Adalah provinsi yang juga.
Ada bupati wali kotanya.
Saya tidak bisa seperti Anies Baswedan.
Langsung putuskan sendiri.
Oleh karena itu.
Kita mengusulkan PSBB.
Ke Kementerian Kesehatan.
Harus rapat dulu semuanya.
19 kota kabupaten, saya undang Vicon.
Saya tanya satu-satu.
Kita mau mengusulkan PSBB.
Akhirnya setuju semua.
Ketok palu selesai.
Langsung provinsi memfasilitasi.
Membuat segala macam.
Faktor budaya, sosial, ekonomi.
Dan lain sebagainya.
Dan kesiapan-kesiapan kita.
Dengan dibantu oleh tim.
Dari Universitas Andalas.
Dan dari timnya.
Dan juga dari kita.
Nah, selesai itu. Kemudian.
Cepat dari Kementerian Kesehatan.
Esoknya langsung kita dapat jawaban.
Jadi siang kita kirim.
Besoknya sudah dapat jawaban.
Nah, jadi bedanya.
Kita harus rapat dulu.
Setelah disetujui, kami kumpul lagi.
Ya, dengan bupati wali kota.
Nah, ini kita setuju.
Inilah yang kita inginkan.
Untuk PSB Sumatera Barat.
Secara umum kami buat.
Secara khusus kita minta.
Bupati wali kota buat.
Nah, nanti kemudian.
Nah, tadi barusan pertemuan berikutnya lagi.
Untuk memfinalkan persiapan mereka.
Kapan waktu mau deklarasi mulai.
Dan sepakat semua.
Semua dari 19 itu.
Sorry, tanggal 22 April.
Itu 12 kota kabupaten.
Nah, karena kita.
Sudah sepakat mana yang terbanyak.
Saya putuskan tanggal 22.
Nah, kemudian yang lain.
Yang tidak sesuai dengan jadwal.
Sosialisasi, mempercepat persiapan.
Beda dengan Anies Baswedan.
Anies Baswedan nggak ada lagi yang.
Gini-gini, nggak ada voting, nggak ada, langsung perintah aja.
Wali kotanya siapa siapa.
Kalau kita nggak mungkin.
Karena yang menyiapkan nanti.
PSBB di kota kabupaten adalah.
Bupati dan wali kotanya.
Karena gubernur ini kan nggak punya.
Artinya udah dibagi habis.
Kantor kami punya Kota Padang.
Rumah kami juga Kota Padang.
Keluar udah punya kotak paten.
Nah, kalau DKI punya dia semua.
Punya Anies Baswedan semua.
Nah, itu contoh bedanya.
Nah, setelah itu.
Nah, pedoman spesifik khusus.
Jadi nanti ada beda Mentawai.
Dia akan beda.
Untuk bicara pembatasan transportasi.
Ada Delman, ada Bendi.
Nah, ini juga diatur.
Di Padang mungkin tidak ada.
Terus di daerah perbatasan, macam-macam.
Jadi 19 kota kabupaten akan.
Mengajukan beberapa spesifikasi.
Di tempatnya, walaupun.
Secara umum sesuai dengan.
Dan PP 21 tahun 2000.
Tentang PSBB itu.
Kita jadikan patokan umum.
Baik umum ataupun angkot.
Yang motor tidak boleh goncengan.
Hanya untuk angkut barang.
Kalaupun goncengan masih satu keluarga.
Nah, itu umum.
Kemudian termasuk transportasi lain.
Juga diperlakukan sama.
Kalau kerja-kerja kantoran.
Ini udah kita suruh semuanya kerja di rumah.
Termasuk belajar juga.
Kalau wisata, hiburan tutup semua.
Dan kemudian pelayanan-pelayanan publik.
Yang terkait dengan.
Kebutuhan kita tetap jalan.
Saya rasa ini umum.
Ada di peraturan yang kita ikuti.
kota kabupaten yang membuat dalam bentuk instruksi.
Bupati atau instruksi wali kota.
Artinya ini pertimbangan untuk.
Melihat jumlah kasus yang masif.
Di Sumatera Barat.
Kita tahu bahwa sampai dengan Minggu ya Pak ya.
Di Sumatera Barat.
Sehingga Pemprov mengambil kebijakan.
Untuk semua wilayah di Sumatera Barat ini.
Menerapkan PSBB.
Dan juga yang terbaru Bapak Irwan mengenai.
Ini yang terbaru setelah Pasaraya Padang.
Ini berada di Kelurahan Pegambiran ya Pak.
Di Kecamatan Lubuk Begalung ya.
Ya, jadi ada beberapa.
Untuk bisa diterima.
Tentu pertama data positif.
Swab yang diperiksa.
Yang kedua, jumlah yang meninggal.
Ketika ada peningkatan.
Ini sudah menjadi satu syarat.
Yang ketiga terjadinya.
Yang mana transmisi lokal ini sudah.
Banyak dari A ke B.
Dan yang lain pun sudah mengembang.
Dan juga terjadi.
Antar kota dan kabupaten di Sumatera Barat.
Dan kemudian data lain.
Yang menguatkan kita PSBB.
Adalah perantau sudah.
Ribuan, ratusan ribu masuk.
Dan itu merata ke seluruh.
Kota kabupaten yang dia punya potensi.
Untuk menyebarkan juga.
Atau tersebarnya virus.
Tempat mereka para perantau.
Dengan pertimbangan itu dan untuk
Maka kita buat satu provinsi.
Dengan alasan-alasan yang tadi.
Saya sebutkan adanya peningkatan yang
Tidak lagi linear.
Dan kemudian kedatangan perantau.
Yang akan tambah banyak.
Ditambah lagi data-data.
PSBB-nya tingkat provinsi.
Dan ini juga sesuai dengan harapan.
Bupati wali kota yang ada.
Wali Kota Padang, Wali Kota Bukit Tinggi.
Saja itu jawabannya.
Batas kota kabupaten.
Berdekatan masuk ke wilayah kita.
Kalau mereka tidak PSBB.
Maka secara teknis.
Di lapangan akan repot dan.
Tidak efektif juga di satu.
Nggak boleh keluar rumah, tetap di rumah.
Dan keluar dibatasi, sementara di tetangganya.
Seperti biasa. Akhirnya.
Ya nggak efektif, maka itu.
Atas dasar provinsi.
Ditemukannya kasus atau terjangkitnya.
Yang pulang kampung ke Padang.
Setelah digelar rapid test atau
Tes bagi keseluruhan.
Mungkin warga masyarakat Padang.
Melalui spesimen yang diambil.
Anggaplah 100.000 atau.
Orang untuk dites.
Kan perantau Sumba ini banyak.
Dari Singapura.
Dari Malaysia, dan semuanya.
Adalah daerah-daerah pandemi.
Daerah terjangkit yang kalau
Datang kemari dari sana tentu kita.
Khawatir dan kita jadikan.
Bisa jadi ODP.
Atau mungkin PTT.
Yang datang dari luar. Kemudian juga.
Dari luar Sumbar.
Dan sekitarnya juga sudah.
Menjadi daerah pandemi yang juga.
Kita khawatir kalau dia datang.
Akan membawa. Nah, itu.
Datang dari sana atau orang.
Beberapa hari ke Jakarta.
Ke Bogor, ke Bandung.
Pulangnya pun membawa.
Nah, itu di awal-awal.
Yang bawa itu atau yang datang.
Itu menularkan orang kampung.
Mungkin karena dia OTG.
Dia tidak merasa ada gejala, dia biasa.
Tetap melakukan kegiatan seperti.
Semula di pasar berdagang.
Puskesmas dia merawat atau.
Menjaga orang, atau dia positif.
Nah, dari tutorial itu.
Muncullah rangkaian sehingga terbentuk.
Masing-masing kepada siapa.
Yang mereka temui.
Nah, jadi begitu Pak Heranov ya.
Pak Irwan, ini ramai sekali.
Kayak komen dari beberapa.
netizen atau warganet mengenai.
Sembako nih Pak. Apakah nanti ada pembagian
Sembako untuk jaring pengaman sosial.
Seperti apa nanti dalam penerapan PSBB?
Bagi mereka yang memang membutuhkan dan juga.
Bagi mereka yang di PHK dari.
Tempat kerjanya, Pak Irwan?
Jadi ada tujuh.
Bentuk bantuan sosial.
Provinsi 1, kota kabupaten.
Nah, jadi.
Mereka yang sudah mendapatkan.
Dari pusat yang.
Yaitu program apa ke apa.
Nah, kakak ya.
Dan itu sudah berjalan, tetap kita bantu.
Mereka yang terdampak.
Ataupun bahkan tidak kalau sudah dapat.
Nanti ada sembako. Sembako di sekitar 200.
Sebentar nanti saya dulu ini dari
Pusat biar tahu.
Secara keseluruhan bahwa saya.
Dukungan dan bantuan ini cukup banyak.
Dan akhirnya saya bisa menyimpulkan.
Khususnya yang mereka terdampak.
Jadi yang pertama tadi PKH.
Yang kedua sembako.
Ini sudah bisa 300 ribu.
Lebih kakak. Kemudian.
Terdampak karena dia.
Restoran, dan lain sebagainya.
Nah, itu dia bisa ikut program.
Kita dapat jatah 74 ribu.
Atau 74.000 orang.
Yang bisa mendaftarkan.
Dan insya Allah juga akan dapat dukungan.
Ribu rupiah.
Nah, ini jumlahnya.
Sekitar 74 ribuan.
Itu yang ketiga. Nah, yang keempat,
Itu ada namanya.
Ini Rp600.000 per bulan.
Per KK. Ini untuk desa atau nagari.
Sekitar 162 ribu KK.
Jadi mereka yang sudah.
Dapat sembako, sudah dapat.
PKH sudah dapat prakerja.
Nggak boleh lagi dapat. Nah, di luar itu.
Nah, di desa-desa yang
Terdampak dia dibantu.
Oleh bantuan Kementerian Desa.
Uangnya sudah ada di desa.
Tinggal wali negari atau kepala desa.
Terdampak di desanya dibantu.
Nah, itu yang keempat.
Dan yang kelima dari
Kementerian Sosial itu ada
Per bulan untuk 3 bulan.
Ini pun diberikan.
Sebanyak 250 ribu KK.
Dan memang kita masih menunggu.
Tapi bupati wali kota sudah bisa.
Nanti mendata dan menyalurkan.
Nah, itu
Itu dari pusat dan.
Itu sudah hampir
Ribuan KK.
Nah, ditambah dari provinsi 600 ribu.
Rupiah juga dari bantuan.
Kepada mereka yang terdampak.
Itu kita bantu 600 ribu.
Rupiah per kakak.
Per bulan dan uangnya sudah ada.
Dari minggu lalu, tinggal turunnya.
Ke kota kabupaten yang akan.
Menyebarkan tergantung dari.
Data BNM BAT.
Ini sedang proses karena untuk mendata.
Ini susah, Pak Heranov, saya tekankan.
Supaya cermat dan teliti.
Itu dibantu oleh.
Kota dan kabupaten.
Nah, kalau sudah saya hitung-hitung.
Kalau dari 6 dukungan.
Sebelum kota kabupaten sudah 80.
Dengan bantuan ini.
Kalau pegawai negeri, TNI.
Polri pensiunan yang sudah dapat gaji rutin.
Saya rasa ini tidak.
Terdampak dia tidak perlu dibantu.
Ditambah dengan dari.
Yang walaupun dia.
Tidak berdagang tapi dia punya tabungan dan sebagainya.
Itu 28 ribuan.
Jadi praktis sekitar 24.
Yang bisa didukung oleh kota kabupaten.
Itu pun sebagian.
Semakin tidak, sehingga kalau
Terdampak itu setidak 3 bulan.
Ke depan sudah terbantukan.
Nah, ini insya Allah saya minta.
Kepada bupati wali kota.
Mendata ini dengan cermat, teliti.
Sehingga tidak double.
Sehingga tidak overlap.
Dan yang mampu jangan dibantu.
Yang tidak mampu jangan tidak terbantu.
Nah, ini pendataan dan insya Allah.
Setidaknya dalam minggu pertama berjalan sudah.
Pak Irwan, saya titip pertanyaan juga nih Pak ke
Teman-teman atau saudara-saudara kita yang berada di luar.
Padang, Sumatera Barat yang merantau ya Pak, daerah.
Khususnya di Jakarta yang terdampak.
Apa bentuk koordinasi dengan pemerintah?
Mungkin Gubernur DKI Jakarta dan.
Kepala daerah lainnya untuk.
Pekerja informal ini yang terdampak.
Kita sebut saja mungkin para pedagang.
Tanah Abang ya Pak ya. Mereka.
Banyak sekali mengalami kerugian pada.
Pandemi kali ini?
Ada beberapa hal yang saya lihat, contoh.
Di Bodebek, Jabar.
Itu ada satu.
Bantuan dari presiden.
Agar mereka tidak pulang.
Nah, itu saya melihat.
Ada brosur yang dikeluarkan Jabar.
Satu bentuk bantuan yaitu.
Bantu Presiden. Dan ini.
Tentu harapan kami bisa juga.
Para perantau yang ada di
Jakarta dan Bodebek.
Untuk mereka bisa survive.
Dan kemudian juga kami.
Berharap tentu karena dia.
Sudah tinggal di Jakarta, tinggal.
Di Bodebek tentu.
Sudah menjadi warga Jakarta.
Warga Bekasi, warga Bogor dan Depok.
Tentu harapan kami.
Mereka pun mendapatkan.
Bantuan sosial, BLT.
Dan lain sebagainya. Nah, itu memang.
Kita tahu betul yang.
Langsung terdampak parah.
Yaitu para pedagang.
Kaki lima, pedagang-pedagang kecil.
UMKA dan kemudian.
Mereka yang modalnya nggak cukup.
Besar, dia langsung.
Barang yang nggak terbeli sehingga.
Demikian tentu mudah-mudahan.
Jadi perhatian gubernur.
DKI, Gubernur Jawa Barat dan
Para bupati wali kotanya. Tentu.
Kami di sini tidak.
Untuk membantu karena dana.
Kami di provinsi tentu.
Untuk mereka yang ada di provinsi.
Untuk yang ada di Sumatera Barat.
Tentunya DKI tentu juga.
Untuk orang yang ada di DKI.
Jadi kami pun di sini kalau ada orang Jawa.
Ada orang Sunda, ya tetap.
Warga Sumbar yang kita daftarkan.
Namanya untuk mendapatkan.
Bantuan tanpa kecuali.
Mudah-mudahan demikian juga orang Minang.
Yang ada di Jakarta dan Bodebek.
Mau konfirmasi ini ada juga pertanyaan mengenai.
Para pedagang yang
Melintas di perbatasan.
Kita sebut saja Riau nih Pak.
Yang mengatakan bahwa mereka ini
Terhalang masuk ke provinsi.
Sumatera Barat karena tidak ber-KTP Padang.
Bagaimana Anda menjamin?
Provinsi ini, Pak? Karena memang PSBB.
Ini terapkan ada.
Kebijakan yang diambil wajib ber-KTP.
Padang masuk ke wilayah Sumatera Barat?
Untuk ber-KTP Padang itu tidak ada.
Tadi pun kami di rapat.
Bupati wali kota pun tidak setuju.
KTP Bukit Tinggi, KTP Payakumbuh.
Tapi ini tidak setuju. Jadi.
Itu tidak ada.
Terkait dengan KTP.
Cuman kita menetapkan.
Jadi kalau mereka masuk naik.
Penumpang yang ada. Dan.
Kemudian dia dicek kesehatan.
Kemudian didata dan seterusnya itu protap-protap itu.
Protap PSBB kita laksanakan.
Dagangan dan juga.
Bahan pokok dan sebagainya.
Itu sama sekali tidak.
Ya, karena yang kita hentikan adalah.
Orang. Tapi kalau barang.
Tidak? Karena kita masih membutuhkan.
Baik dari luar provinsi.
Atau antar kota kabupaten di Sumatera Barat.
Jadi yang kita larang.
Adalah orang ya. Kalau barang.
Tidak kita larang.
Masih sekitar 1 menit lagi.
Pak, terakhir apa himbauan bagi
Pemprov untuk masyarakat Padang.
Dan juga masyarakat perantau Padang ya.
Perutnya terjamin karena.
Adanya pandemi ini, Pak, semua.
Kesusahan dan kesulitan dalam.
Situasi pandemi ini semoga menenangkan.
Masyarakat nih, bagaimana Pemprov
Memberikan himbauan kepada masyarakat.
Maksudnya adalah untuk bisa.
Dengan PSBB dilakukan.
Secara disiplin, insya Allah.
Wabah ini hilang. Itu yang
Harus diketahui oleh semua orang.
Sehingga jangan melihat PSBB.
Itu sesuatu yang.
Merusak, yang merugikan, yang.
Membuat kita nggak suka, nggak senang.
Sebagai itu. Nah, kemudian warga.
Di Sumatera Barat.
Tetaplah di rumah.
Di rumah saja.
Mau kerja, belajar.
Di rumah saja. Insya Allah kalau.
Disiplin kita di rumah.
Insya Allah tidak akan terdampak.
Dan tidak tertular dan bahkan tidak menular.
Tapi selama kita keluar.
Maka akan tidak pernah habis. Nah, bagi
Yang keluar terpaksa kita larang.
Terpaksa kita batasi.
Dengan aturan-aturan PSBB.
Kalau boleh memohon dan meminta.
Janganlah pulang untuk kali ini.
Sayangi keluarga yang di kampung.
Apalagi orang tua yang mungkin sudah tua.
Akan mudah sekali terdampak.
Tapi kalau ternyata.
Sesampainya di kampung isolasi.
Mandiri. Tidak.
Isolasi mandiri kita siapkan karantina.
Oleh provinsi ada 9 tempat.
Kota kabupaten ada
Dan bahkan lebih.
Silakan dikarantina di situ.
Diperiksa, ada rapid test, ada swab.
Kalau ternyata negatif dan sehat.
Barulah dia bisa.
Bergabung ke kampung halamannya.
Kalau disiplin demikian.
Insya Allah kita.
Bisa menyelesaikan wabah COVID ini.
Karena tidak adanya.
Penyebaran, semua orang diam di rumah.
Dan semua orang yang datang diisolasi.
Terakhir Pak Gubernur, ya, terakhir Pak Gubernur.
Karena Anda pejabat kepala.
Daerah Sumatera Barat ada longsor yang terjadi ya Pak.
Meter jalan di Nagari.
Air Dingin, Kecamatan Lembah.
Gumanti, Kabupaten Solok ini.
Kabupaten Solok ke Solok.
Selatan, Kerinci, Jambi tidak bisa dilalui.
Apa antisipasi dari pemerintah sejauh ini?
Kemarin terjadi demikian.
Nah, protapnya adalah
PU kabupaten dan juga balai.
Dan nanti kita berikan dengan.
Semacam jembatan beli besi.
Supaya bisa dilalui.
Nah, setelah itu baru nanti kita siapkan.
RAB untuk kita bangun.
Yang sifatnya permanen.
Saya rasa memang di Sumatera Barat banyak kejadian-kejadian demikian.
Karena sungainya ribuan.
Sehingga banjir-banjir ini hampir selalu sering.
Dan begitulah kondisi.
Dan mohon doa semuanya bisa lancar.
Kita harapkan memang PSBB.
Juga akan sukses di Provinsi Sumatera Barat.
Pedoman dan juga.
Contoh bagi provinsi lain atau kota kabupaten lain.
Terima kasih Pak Irwan.
Gubernur Provinsi Sumatera Barat.
Ada yang mau disampaikan lagi Pak Gubernur kepada kami yang
Ya, saya rasa cukup tadi.
Yang perantau pikirkan lagi.
Kau tetap pulang juga isolasi diri.
Yang di Sumatera Barat tetap di rumah saja.
Sehat selalu Pak Gubernur, salam untuk.
Warga Sumatera Barat. Assalamualaikum Pak Gubernur.
assalamualaikum pak gubernur
Nah, selesai.
Baiklah, teman-teman tadi.
Perbincangan saya dengan Gubernur Provinsi Sumatera Barat.
Mengenai menyambut Ramadan.
Di tengah suasana.
Pandemi corona atau COVID-19.
Kali ini kita tahu bahwa ini merupakan.
Musibah yang kita tidak tahu sebelumnya.
Kapan ini terjadi?
Dan memang suasana Ramadan ini berbeda ya.
Pada tahun ini
Kita harus ibadah dari rumah.
Berkegiatan dari rumah dan juga.
Berkumpul bersama keluarga.
Untuk mengantisipasi penyebaran virus corona.
Tadi disebutkan oleh Pak Irwan.
Bahwa di Padang atau di ibu kota.
Dan juga di wilayah Sumatera Barat.
Mereka menghimbau agar.
Semua masyarakat Sumatera Barat.
Di rumah saja tarawih.
Seperti tadarus Al-Quran.
Ini ditiadakan untuk sementara waktu.
Semuanya dilakukan di rumah.
Penyebaran virus corona. Dan tadi juga.
Adanya bantuan atau jaring.
Pengaman sosial bagi warga Sumatera Barat.
Di saat PSBB nanti pada.
Di wilayah Provinsi Sumatera Barat.
Kita tahu bahwa ini merupakan.
Skala provinsi kedua.
Di Indonesia untuk penerapan PSBB.
Sebelumnya DKI Jakarta kemudian.
Menyusul Sumatera Barat.
Dan skala kota kabupaten sudah dilakukan.
Di wilayah Jawa Barat seperti Bogor, Depok, Bekasi.
Dan juga Bandung Raya.
Termasuk juga di provinsi lain.
Ada di Makassar ya, sudah melakukan.
Dan juga di Pekanbaru.
Dan kita akan.
Selanjutnya akan mengundang.